Dengan kondisi ini, saatnya kita kerja dari rumah, belajar dari rumah, ibadah di rumah.
Inilah saatnya bekerja bersama-sama, tolong-menolong, dan bersatu padu, gotong royong.
Kita ingin ini menjadi sebuah gerakan masyarakat agar masalah COVID-19 ini bisa tertangani dengan maksimal.
Itulah imbauan Presiden Jokowi agar warganya bekerja, belajar, dan beribadah dari rumah.
Meski sudah ada imbauan, ternyata masih ada yang tidak mengindahkannya.
Di sisi lain ada juga orang.
Yang masih harus bertugas turun lapangan karena kewajibannya itu tidak mungkin dikerjakan dari rumah.
Seperti jurnalis, petugas penanganan sarana dan prasarana umum atau PPSU, polisi lalu lintas, juga petugas kesehatan.
Inilah pesan dari mereka yang tak memiliki kesempatan seperti kamu yang bisa di rumah saja.
Biar kami yang memberikan informasi untuk Anda.
Ikuti seluruh anjuran yang sudah diberikan oleh pemerintah terkait dengan physical distancing sebagai langkah untuk mengurangi penyebaran virus COVID-19.
Kamu di rumah saja.
Saya Polantas masih bekerja di lapangan, masih melayani untuk masyarakat, dihimbau untuk warga atau masyarakat yang tidak ada keperluan.
Mendesak, sebaiknya di rumah saja.
Kami PPSU Jakarta tetap bekerja melayani masyarakat di lapangan. Untuk warga yang tidak berkepentingan atau mendesak, lebih baik kamu di rumah saja. Siva Maulida, Dwi Prasetyo, Jakarta.